Sejumlah warga Kota Bogor, Jawa Barat mengungsi setelah permukiman mereka di Kelurahan Batu Tulis diterjang angin puting beliung Kamis sore.
Menurut data pemerintah setempat, jumlah rumah yang rusak mencapai 900 dengan kategori kerusakan parah dan ringan.
Pemerintah Kota Bogor Jumat pagi mengunjungi ratusan warga yang mengungsi di sejumlah masjid dan pos pengungsian di kawasan Batu Tulis.
Kepada wali kota dan rombongan, warga menyampaikan mereka membutuhkan makanan, pakaian, dan obat-obatan.
Menurut data pemerintah Kota Bogor, angin puting beliung pada Kamis sore merusak rumah dan ruko rusak di 6 kelurahan.
Tingkat kerusakan mulai ringan sampai parah.
Ini ada sekitar hampir 80 KK yang mengungsi sementara ke masjid karena atap rumahnya terbang.
Sementara saya minta untuk dicarikan dulu terpal supaya mereka bisa masuk dulu ke rumahnya, ya, supaya tidak terlalu lama di sini.
Sementara itu sebagian warga yang rumahnya masih bisa ditinggali mulai melakukan perbaikan.
Mereka menutup atap rumah dengan terpal agar air hujan tidak masuk.
Jadi sekarang lagi ada perbaikan aja untuk sementara, untuk biar nggak hujan, nggak ini.
Ini asbesnya aja yang terbang semua.
Untuk sementara bertahan dulu aja di rumah, tapi masih bisa dikondisikan di ruangan yang bawah.
Warga berharap pemerintah memberikan bantuan dana perbaikan bagi mereka yang rumahnya.
Rusak berat.
Muhammad Juanda, Bogor.